Sementara Partai Gerindra memastikan pasangan calon Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Siap menghadapi gugatan pemilu di MK.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani mengaku menghormati proses hukum yang bakal bergulir.
Namun Muzani meyakini gugatan pemilu akan kalah karena bukti tidak akurat.
Kami dari pasangan 02 siap untuk memperkuat keputusan KPU yang akan diumumkan malam hari ini.
Kami akan buktikan bahwa gugatan yang mereka ajukan adalah gugatan yang lemah.
Bukti yang tidak akurat dan akurasi yang tidak pas.
Karena itu kami akan memperkuat atas apa yang akan diputuskan oleh KPU pada malam ini.
Hari ini berkaitan dengan keputusan Pilpres.
Saudara, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP.
Menyatakan siap menggulirkan hak angket terkait dugaan kecurangan pemilu.
Politisi PDIP Deddy Sitorus menegaskan partainya siap menggulirkan hak angket.
Dedi menyatakan belum bisa memastikan kapan hak angket akan digulirkan.
Menurut Deddy, hak angket jadi keputusan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dan DPP.
Sebelumnya, tiga partai koalisi perubahan menyatakan menunggu sikap PDI Perjuangan.
Hal-hal yang dilakukan dengan koreksi.
Hak angket akan meluncur.
Tapi udah mau rapat paripurna tanggal 3 nanti, Mas.
Apa pun itu adalah keputusan ketua umum dan DPP partai.
Tapi pada prinsipnya fraksi semuanya udah siap gitu ya Bang.
Apa kita yang nggak siap kalau udah perintah partai?
Hak angket ini adalah perjuangan kita memperbaiki peradaban politik.
Tentu harus disiapkan dengan baik dan benar.
Hak angket dugaan kecurangan pemilu kali pertama disuarakan Capres Ganjar Pranowo.
Namun agar bisa dijalankan, pertama hak angket diusulkan oleh minimal 25 anggota DPR dan lebih dari satu fraksi.
Lalu usulan hak angket diterima jika dapat persetujuan lebih dari setengah jumlah anggota DPR dalam rapat paripurna.